Kabar penganiayaan yang dialami juru bicara pasangan Prabowo Sandiaga, Ratna Sarumpait dengan cepat menyebar.
Dan mendapat respon keras dari para politisi. Mereka mengecam dan mengutuk serangan kepada Ratna.
Dengan narasi kezaliman kepada para pengkritik kekuasaan.
Berikut ini beberapa komentar dan pernyataan para politisi sebelum akhirnya Ratna Sarumpait mengakui.
Bahwa kabar penganiayaan terhadap dirinya adalah kebohongan belaka.
Sebelum Ratna Sarumpait mengaku kabar penganiayaan dirinya sebagai sebuah kebohongan.
Sejumlah politisi ramai-ramai memberikan pembelaan sekaligus kecaman terhadap penganiayaan Ratna.
Umumnya, narasi yang dibangun para politisi ini bahwa kekerasan yang menimpa Ratna karena aspirasi.
Dan perjuangan politik perempuan tersebut.
Saya jumpa beliau dengan Pak Amin Rais, dengan Pak Fadlizon.
Beliau sangat ketakutan, sangat traumatized ya. Saya lihat sendiri.
Ini menurut kami suatu tindakan yang represif.
Tindakan yang di luar kepatutan.
Tindakan jelas pelanggaran hak asasi manusia.
Bahkan menurut saya tindakan pengecut ya.
Saya bicara sama beliau, sama Ibu Ratna Sarumpaet.
Walaupun beliau dan keluarganya merasa ketakutan karena memang diancam.
Terus menerus, bahkan sudah berapa hari di rumah sakit dan sebagainya tidak mau laporan.
Ratna sebetulnya tidak ingin ini juga terekspos dulu gitu.
Karena beliau juga ingin ya meneguhkan dirinya dulu lah.
Sambil lukanya juga masih waktu itu mengalami pusing dan sebagainya.
Kesakitan yang luar biasa.
Karena penganiayaan itu dilakukan oleh mungkin dua atau tiga orang laki-laki.
Di dalam mobil, Bang, benar.
Di parkiran di luar mobil.
Ya, saya tidak tahu, tapi dalam hari-hari seperti sekarang.
Mana ada yang tidak terkait dengan politik sih?
Artinya kan ini benar fakta adanya kekerasan terhadap Ibu Ratna. Tetapi saya kasih catatan.

Sampai Kapolri tidak bisa mengungkap, ya sebaiknya Kapolri mundur.
Saya baru mendengar bahwa menolak itu karena dia diancam tidak boleh bicara.
Tapi sekarang kan sudah terbuka ya.
Dan ini adalah malu dan aib bangsa kita.
Bahwa ada orang seumur 70 tahun yang
Menjadi aktivis dan masih mau mengambil resiko berbicara tentang kebenaran dan nalar publik begitu ya.
Tapi justru hidup dalam ancaman, hidup di dalam intimidasi gitu.
Saya percaya itu kejadian.
Memang dicoba dialihkan sebagai hasil operasi plastik.
Saya kenal Ratna udah lama. Dari dulu memang kritis.
Terbuka, tapi dia belum pernah digebukin, baru kali ini digebukin.
Zaman Soeharto aja dia nggak pernah digebukin.
Kalau operasi plastik kan di sininya benjut.
Kalau operasi plastik kiri kanan dong, harus simetris.
Dan yang kedua, kalau ada dokter plastik hasil operasinya kayak gitu.
Bangkrut pasti, kagak ada kliennya lagi.
Ternyata tidak hanya masyarakat biasa yang bisa termakan hoax alias berita bohong.
Para politisi.
Senior pun juga bisa menjadi korban berita bohong.